Pur, ngapain kamu berdiri di tengah jalan?
Nanti kalau ketabrak bagaimana?
Oh, jadi lu mau nabrak gue?
Teganya lu, Tis.
Tis. Tega apa, Pur?
Nggak usah.
Nggak usah, Neng Ani.
Ongkosnya dipakai bayar dengerin ongkos curhat saya aja.
Ih, apaan sih?
Jangan gitu ah.
Makasih, Neng Ani.
Biar siang yang penting berangkat, Bang.
Kalau kata bapaknya Tisna.
Lebih baik telat daripada nggak kerja sama sekali.
Abang kenal sama bapaknya Tisna?
Mau berangkat narik ya? Iya be, Babe mau bareng. Lah, bareng ke mana? Orang gua mau kemari. Lu
Duduk dulu dah pada ya. Kan saya tuan rumahnya, Be. Lah pan gue yang punya kontrakan. Oh iya.
Gua di mana sini ya? Sini dah. Ini Be. Ini punya ojek. Jadi begini, sebetulnya gua kagak enak nih.
Datang kemari. Enak apa, Be? Gua mau nagih duit kontrakan lu.
Mendingan Babe jangan nagih kontrakan dulu deh. Ojak lagi gak punya duit. Kan Babe tahu Ojak.
Kemarin baru kena tipu. Ya gua tahu. Makanya lu dengerin dulu gua ngomong. Jak, lu kan tahu belakangan.
Pinggang gue lagi sakit nih sebelah sini nih. Barusan gua habis kaji murot, gue ceritain sama
Dia kata dia adeknya penyakitnya sama sama gua, kena ginjal. Tahu-tahu adeknya meninggal. Masya Allah.
Masya Allah. Gua takut. Babe. Aja, ngapa bini lu? Gua belum koit. Enak aja lu. Gua masih pengen hidup lama. Ngerti?
Kagak lu? Ngerti, Be. Ngerti, Be. Makanya gue mau periksa ke rumah sakit yang bagusan. Gue udah tagihin tuh orang.
Kontrakan. Jawabannya sama sama lu. Semuanya baru kena tipu juga, Be. Kagak ada duitnya.
Jak, ini lu harapan gua satu-satunya yang terakhir nih, Jak. Lu mesti bayar dah, biar gua bisa berobat.
Pur, ngapain kamu berdiri di tengah jalan? Nanti kalau ketabrak bagaimana? Oh, jadi lu mau nabrak gue?
Tis, tis. Tega apa, Pur? Ah, nggak usah bohong lu. Dasar musuh dalam selimut. Kamu ngomong apa sih, Pur? Kata bapak.
Saya nggak boleh nuduh orang sembarangan. Masa saya dibilang selimut? Bukan selimut, tapi musuh dalam.
Selimut. Dulu katanya lu udah ngaku salah. Eh, ternyata. Lu mau nikung gue jilid kedua ceritanya?

kedua menikung jelid pertama kapan keluarnya pur
Oke.
Kalau mau lu begitu.
Mulai sekarang kita musuhan.
Ya udah, saya ikut ya.
Lihat, telepon dari siapa?
Enggak sibuk kok.
Oke, langsung meluncur.
Pur, apa saya masih dibilang menikung jilid kedua?
ini udah cpus hairstyle
Duit.
Nya.
yang percaya gue
Malah dia.

punya kok apa
Tapi mampir dulu kemari.
Sekalian mau nuker sendal.
Yang dipakai Tati.
Babe ngapain di mari?
Ah, kagak tumben.
Gua kan biasa silaturahmi.
Nah, ini gue silaturahmi sekalian.
Tapi kan mereka lagi ada musibah.
Gue juga kena musibah.
Apa hubungannya sama duit kontrakan?
Babe perlu duitnya, Mak.
Anterin aku ke depan ya.
Ke pelaminan juga gue anterin.
Ada orang yang mengontrak tempat ini, Mai.
Saya kasihan sama Tati kalau harus pindah, Be.
Kan ngusir, Mai.
Gue suruh pindah.
Disuruh ngontrak di kontrakan babe di ujung sono.
Padahal gue cuma mahalin dikit.
Malah ini orang banyak yang mau.
Mending begitu aja.
Begitu aja bagaimana ini sih, Be?
Lu pindah ke kontrakan gue yang di ujung sono.
Biar tempat yang ini gue kasih ke orang yang baru.
Ntar aja kalau lu berdua udah pada punya duit.
Gampang aja dah.
Ya nggak, Mai?
Lo mau kagak pindah?
Yang pindah.
Doang, Mak.
Bang Ojak enggak.
Ya diajak lah.
Besok lu urusin pindahannya ya.
Sekarang mak mau ngaji dulu.
Tuker dulu sendalnya.
gue antarin dah ya